Yang minta diantarin itu si cucu.
Nggak mungkin, Kum.
Pasti si Aceng yang ngajak.
Kamu juga sama.
Istri jauh-jauh kerja.
Kamu malah liatin foto-foto perempuan di majalah.
Itu lihat sepatu sama baju buat si Febri.
Bukan lihat foto perempuannya.
Akang kan udah punya istri.
Kan boleh punya istri dua. Biar wangi nih.
Tapi kan selama ini yang biayain.
Apa jawabnya tuh?
Ah, bisa diatur.
Pasti begitu jawabannya.
Khawatir saya Denny teh tidur sama bapaknya.
Mereka teh jadi akrab.
Nanti kalau Kang Koswara.
Bilang ke Denny.
Buat ngelarang saya.
Berangkatnya gimana?
Anak kecil mah gampang.
Habis itu dia lupa berubah lagi.
Udah, pokoknya kamu jalanin aja strategi yang udah Teteh kasih ya.
Teteh mah gak tahu si Denny.
Dia itu mirip banget sama bapaknya, Teh.
Kayak iya tuh, Kom.
Kalau si Denny mirip Idoi mah kamu udah diceraiin dari kapan tahu.
Kelakuannya maksud saya teh.
Ya udah tinggal si Denny kamu ajak tidur bareng.
Tidurnya sama kamu.
Dah, Teteh duluan ya.
Yang minta diantarin itu si cucu.
Pasti si Aceng yang ngajak.
Kamu juga sama.
Istri jauh-jauh kerja.
Kamu malah liatin foto-foto perempuan di majalah.
Itu lihat sepatu sama baju buat si Febri.
Bukan lihat foto perempuannya.
Kamu alesan lihat sepatu.
Aceng alasan audisi.
Kum, saya teh mau nanya.
Gimana caranya buka rekening di bank?
Saya juga ingin antri kayak orang-orang di ATM.
Ku harus mencari ke mana?
Tak tahu rimbanya.
Lama tak datang ke rumah.
Duh, HP-nya ketinggalan lagi.
Waalaikumsalam, Pak Ustadz.
Barengan atuh.
Pak Ustadz dari mana?
Kang Aceng, ih ditungguin dari tadi juga.
Udah cocok jadi selebritis.
Nih, ajudannya, pengawalnya, bodyguard.
Pak Ustadz, atau kepagian kalau minta kopi mah.
Tapi gak apa-apa, ditungguin aja ya.
Mama teh bentar lagi pulang dari pasar.
Hayu atuh, bentar ya.
Kalau keduluan si Aceng mah. Aduh.
Mang, yang ini berapa?
Tadi Asobri lagi jalan.
Terus ngeliat ada cahaya terang sekali.
Ternyata ada Dede.
Jadi ini teh berapa sekilonya, Mang?
Satu ya.
Belum bisa, Neng.
Saya mau beli banyak.
Mang, belum pernah ada loh.
Cewek cantik ini belanja di sini.
Kalau misalkan Mamang jualnya mahal-mahal.
Dia nggak mau pindah ke pasar lain gimana?
Di sana tukang buah, di sana tukang buah.
Satu tukang buah. Mamang mau.
Yaudah 2 kilo aja.
Minta yang seger-seger ya.
Kamu mah punya bakat.
Udah cantik nggak perlu dandan.
Ngapain jadi selebriti?
Mendingan juga kerja di luar negeri, dapat tempat.
Yang enak, gaji yang besar.
Aduh, Mak. Aduh, Mak.
Aduh, Mak, ampun, Mak, ampun, Mak.
Aduh, istri di Arab mati-matian, kamu enak-enakan di sini pacaran kamu ya.
Saya lapor ke si Eep biar di stop bulanan kamu ya.
Mak, ini bukan pacar Aceng, Mak.
Ini mau dibawa ke rumah sakit, gawat darurat, emergensi, Mak. Parah.
Ke rumah sakit? Parah.
Ke rumah sakit pakai baju begini?
Yang ada dokternya kena serangan jantung atau Aceh.
Ampun, Mak.
Ampun, ampun.
Istighfar, Ceng.
Sekali lagi berani bawa perempuan, saya sit.
Anak kamu itu gak cukup kalau cuma dikasih makan nasi doang.
Anak itu harus dikasih makan yang komplit, yang sehat.
Empat sehat, lima sempurna.
Nah, ini jangankan susu.
Telur aja satu di dadar dibagi 6. Bisa kurus anak-anak kamu kalau begitu.
Iya, emang udah kurus-kurus, Ce.
Pasti karena cacingan kurang gizi.
Saya teh udah ikutin semua.
Saran Ece.
Nah, sekarang teh lain lagi alasannya.
Katanya ibunya sekarang udah semakin tua.
Bilang juga sama suami kamu begini.
Orang tua itu.
Semakin lama semakin perlu biaya.
Kalau sakit bagaimana coba?
Kalau sakit beli obat perlu biaya.
Pergi ke rumah sakit perlu duit.
Penyakitnya semakin banyak.
Kalau nggak kamu pergi ke sana coba?